Warga Gresik Rabu siang kembali dihebohkan dengan beredarnya sandal berlafalkan Allah.
Sandal tersebut beredar di sebuah toko di pasar tradisional di Gresik.
Meski belum ada komplain, namun sejumlah warga yang hendak membeli mengaku resah.
Inilah toko sandal Samijaya di Jalan Raya Bungah Gresik, Jawa Timur.
Yang didapati menjual sandal dengan lafadz Allah.
Lafaz tersebut terdapat pada sandal khusus untuk perempuan.
Produk salah satu merek yang cukup terkenal, New Era.
Yaitu tipe Profound LBB 8838 dan LB 88.
Kasus ditemukannya sandal lafadz Allah ini berawal saat seorang warga.
Membeli sandal produk New Era tersebut di toko Samijaya beberapa hari lalu.
Usai melihat bagian alas kaki mirip lafadz Allah.
Warga yang membeli langsung memfoto dan mempostingnya ke akun Facebook.
Dan media sosial lainnya.
Hasilnya Rabu siang sejumlah warga beramai-ramai mendatangi toko Samijaya.
Untuk membeli sandal dan memastikan kebenaran postingan tersebut.
Setelah benar ditemukan lafaz mirip Allah di bagian alas kaki.
Salah satu warga akhirnya batal membeli.
Sudah dilihat tadi, Pak?
Sementara itu pihak toko sandal Samijaya tidak mengetahui keberadaan lafaz Allah.
Di alas kaki sandal produk New Era tersebut.
Bahkan selama Lebaran hingga pasca Lebaran.
Sandal tersebut cukup laris diserbu pembeli dan belum pernah mendapat komplain dari pelanggan.
apa yang menarik ini
Berapa, Mbak, harganya?
Hingga kini belum ada petugas maupun pihak MUI.
Yang menelusuri maupun melakukan penyitaan terkait temuan tersebut.
Sebelumnya pada pertengahan Oktober 2015 lalu,
Warga Gresik juga digegerkan dengan penemuan sandal berlafaz Allah.
Produk PT Pradipta Pekasa Makmur.
Polisi kemudian melakukan penggerebekan dan penyitaan.
Serta memusnahkan sandal yang sudah beredar luas.
Bahkan polisi menetapkan salah satu desainer perusahaan tersebut.
Sebagai tersangka atas penistaan agama tersebut.
Miftahul Arief, Gresik.